Ketua Umum PSSI Erick Thohir memastikan kick-off Liga 1 musim 2023-2024 akan dilakukan pada 1 Juli mendatang.
PSSI akan memperlakukan aturan ketat, termasuk mendegradasi klub yang terbukti terlibat dalam pengaturan pertandingan.
PT Liga Indonesia Baru akan kembali menggelar Liga 1 musim 2023-2024 pada tanggal 1 Juli 2024.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir sudah meminta Direktur Utama PT Liga Indonesia Baru untuk menyerahkan jadwal pasti Liga 1 musim depan.
Kepastian jadwal ini diperlukan untuk mempermudah koordinasi dengan pihak kepolisian terkait izin pertandingan.
Khususnya Liga 1 sudah akan mulai Liga berputar 1 Juli.
Ada ya di akhir musim nanti ranking 1, 2, 3, 4 akan ada playoff.
Tapi juga ada yang namanya apa? Juara musim, ada yang juara hasil playoff.
Nanti kita bikinlah itu semua kan bagaimana supaya pendapatan daripada liga dan klub itu juga bisa lebih baik.
Tapi prestasi pun lebih baik. Supaya apa?
Dari awal pertandingan semua klub mesti bersih.
Karena setiap pertandingan ada poin.
Selain itu, Ketua Umum PSSI Erick Thohir memutuskan akan memberikan bonus 2 miliar rupiah.
ketua umum pssc makassar sebagai juara liga satu musim dua ribu dua puluh dua dua ribu dua puluh tiga
Erick Thohir menegaskan pentingnya transparansi keuangan federasi dan PT Liga Indonesia Baru.
Demi memastikan konsistensi pemberian bonus kepada pemenang liga.
Setelah memastikan gelar juara Liga 1 musim 2022.
Klub PSM Makassar mendapat sorotan lantaran tidak mendapatkan hadiah uang dari PT Liga Indonesia Baru.
Tahun ini biar saya ambil posisi, saya kasih.
2M buat juaranya.
Tetapi untuk tahun depan harus menjadi konsisten di liganya itu sendiri.
Dan keuangan dari Liga dan PSSI ini harus benar-benar terbuka dan transparan.
Dan saya akan bersih-bersih seperti yang saya lakukan.
Uang-uang harus benar-benar dipertanggungjawabkan.
Apakah yang di liga, apa yang di PSSI.
Dan untuk yang sekarang saya berikan yang 2 miliar.
Tahun depan harus menjadi sebuah sistem.
Sistem yang disepakati bersama-sama.